Atas kelangkaan masker di pasaran,
Pihak kepolisian dan Dinas Kesehatan mengimbau masyarakat untuk tidak panik.
Dan melakukan aksi borong masker.
Sementara pihak kepolisian juga berjanji akan menindak tegas.
Jika ada oknum yang menimbun masker secara sengaja.
Yosibio Novianto, Trenggalek, Jawa Timur.